Kongres Partai Demokrat keempat menghabiskan biaya 9,4 miliar rupiah.
Biaya tersebut diperoleh secara resmi dari iuran kader, anggota DPR, dan lain-lain.
Kongres dihadiri 1.200 peserta, termasuk undangan, unsur Dewan Kehormatan, Dewan Pimpinan Pusat, cabang hingga luar negeri.
Agenda kongres akan dibuka pada hari Selasa malam.
Kongres akan menggelar tiga paripurna.
Pemilihan Ketua Umum Partai Demokrat akan dilaksanakan pada paripurna ketiga.
Meskipun beberapa pihak mengklaim telah mencalonkan diri sebagai calon ketua umum.
Tapi panitia baru menerima satu nama calon, yaitu Susilo Bambang Yudhoyono.
Panitia masih membuka pendaftaran bakal calon ketua hingga Selasa pukul 12 siang.
Partai Demokrat sangat membuka ruang yang luas, seluas-luasnya.
Kepada seluruh kader Partai Demokrat ini yang ingin mencalonkan diri menjadi bakal calon ketua umum.
Mulai tanggal 11 sampai dengan 14 kami akan Bakal calon juga tidak terjerat hukum dan aktif di partai selama 5 tahun terakhir.
Yogi Tujuliarto, Surabaya, Jawa Timur.